Kita beralih ke informasi lainnya, peluang tim nasional U19 menjuarai Piala AFF U19 tahun 2018 semakin besar.
Setelah Egy Maulana Vikri dipastikan dapat memperkuat timnas di semifinal nanti.
Egy hari ini direncanakan tiba di Indonesia setelah mendapatkan izin dari klubnya Lechia Gdansk di Polandia.
Kabar gembira bagi pecinta bola Indonesia.
Egy Maulana Fikri yang sempat ditahan oleh klubnya Lesia Gdansk, Polandia.
Akhirnya diperbolehkan memperkuat timnas U19 di laga Piala AFF U19.
Egy telah diberikan izin oleh klubnya setelah menjalani pemusatan latihan di Polandia.
Egy juga telah mengantongi tiket pulang ke Indonesia dan diperkirakan hari ini tiba di Indonesia.
Dengan hadirnya Egy diharapkan dapat menutup kekurangan timnas.
Untuk mengingat beberapa pemain mengalami cedera.
Seperti Febi Eka, Syahrian Abimanyu, dan kiper utama Muhammad Riyandi.
Sebelum bergabung, Egy sempat menanyakan kepada pelatih Indra Syafri apakah ia masih dibutuhkan.
Mengingat dalam babak penyisihan Piala AFF, ia tidak bermain bersama timnas U19.
Dia nanyakan ke saya apakah memang saya dibutuhkan atau tidak.
Saya membutuhkan dia.
Dan saya juga tanya teman-teman dia apakah Egy perlu kembali atau tidak.
Teman-temannya welcome dan senang Egy kembali.
Sementara menghadapi Thailand malam nanti, timnas U19 tetap akan serius bertanding meski telah mengantongi tiket semifinal.
Dalam pertandingan babak penyisihan terakhir nanti, Indra mengaku akan melakukan rotasi pemain.
Agar pemain memiliki pengalaman bertanding yang sama.
Indra mengisyaratkan beberapa pemain kunci akan disimpan seperti Sadil Ramdhani, Todd Ferre, dan Nur Hidayat.
Mereka diperkirakan baru bakal turun pada laga semifinal bersama Egy Maulana Fikri.
Sementara untuk memberikan kepercayaan diri bagi pemain, pelatih terus mengasah kemampuan pemain dalam penyelesaian akhir.
Di antaranya umpan-umpan pendek dalam kotak penalti serta tendangan penalti.